Melalui Kementerian Keuangan, pemerintah secara resmi membagikan daftar isian pelaksanaan anggaran atau DIPA.
Yang disiapkan melalui penyusunan anggaran pendapatan dan belanja 2000.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan volume belanja negara dalam APBN 2018 mencapai 2.220,7 triliun rupiah. Kami banggakan Bapak Presiden. Presiden.
Itu terdiri atas belanja pusat yang dialokasikan melalui kementerian lembaga sebesar Rp847,4 triliun,
Non kementerian lembaga Rp607,1 triliun dan transfer ke daerah dan dana desa sebesar Rp766,2 triliun. Kemudian Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan diterima oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Mantan Managing Director World Bank ini juga mengingatkan dalam mengelola anggaran instansi terkait. Kemudian Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Tidak boleh lupa melakukan evaluasi, efisiensi dan perencanaan matang yang komprehensif.
Hal ini dimaksudkan agar belanja negara bisa sesuai target berbasis output dan bernilai manfaat sesuai sasaran pembangunan.
Anggaran baik di tingkat pusat hingga di daerah.
Bapak Presiden, kami laporkan sampai hari ini ada 343 kasus pemerintah daerah yang berhubungan dengan korupsi.
Baik di Kejaksaan, Kepolisian maupun KPK.